Untung ale ini beta punya teman satu saja di dunia ini.
Ambil ember toh bantu ale.
Udah kalian sana deh.
Ini tuh hukuman gue, jadi biar gue aja.
Ya gak bisa lagi, kita kan harus bantu lo.
Gua pel.
Kembali ke kelas.
Bukannya bersihin, malah ngotorin.
Bu, itu bukan kelakuan saya. Tadi bersih, rapih, nggak sekotor itu.
Itu masih kotor.
ya tapi bukan kotor
Pokoknya ibu nggak mau tahu.
Kamu bersihin sekarang.
Karena tadi sebelum saya pergi itu udah rapih, nggak kotor kayak gitu.
Yaudahlah, diem aja.
Daripada gue ntar disalahin lagi.
Sering-sering ya Bu ngajak makan di luar, enak banget makanan di sini soalnya.
Ya sayang, pokoknya kalau setiap bulan ibu dapat bonus target.
Setiap hari kamu makan di sini, Ibu traktir.
Semoga pekerjaan ibu dilancarkan biar makan di sini terus.
Oh ya, gimana sekolah kamu?
Al seneng deh punya teman yang baik-baik semua.
Ya El, kalau ada apa-apa sama kamu.
Kamu gak perlu.
Siap, Komandan cantik.
Saya dapat nomor HP-nya Om dari salah satu teman saya.
Jadinya saya langsung telepon Om deh.
Ada masalah apa ya, Aldino?
Papa kamu masih marah?
Dan meminta Rifki untuk segera minta maaf kepada saya secara terbuka.
Dan disaksikan sama semua murid di sekolah.
Tapi kalau sampai Rifki menolak, papa saya akan membawa kasus ini ke jalur hukum.
Loh, bukannya sebelumnya Rifki sudah langsung minta maaf?
Iya, saya udah sampein hal ini ke papa saya, Om.
Bahkan saya udah bujuk papa saya untuk nggak usah melanjutkan kasus ini lagi.
Dan minta Rifki untuk tetap minta maaf sama saya.
Atau dia akan dilaporkan ke polisi.
Om akan meminta Rifki untuk minta maaf.
Di depan umum.
Supaya kasus ini tidak dibawa ke polisi.
Oke, makasih Om.
Terima kasih juga ya, Aldino.
Sekali lagi, Om minta maaf ya.
Ternyata gampang banget ya bohongin orang.
Buktinya, Om Roy percaya begitu aja.
Padahal Papa sama sekali nggak pernah nyuruh Rifki.
Untuk minta maaf sama aku.
Di depan umum.
Dan gue yakin.
Setelah kejadian ini.
Gue bisa mempermalukan Rifki.
Di depan anak-anak.
Tar dulu, gue takut nih.
Cepet dong. Aduh, kayaknya gerak deh.
Ya udah cepet dong.
Gak usah takut-takut.
Kasih pelan-pelan tariknya.
Pulang sekarang juga.
Papa mau bicara.
Usah, suruh pulang.
Terus kenapa nggak pulang?
Ya nanti aja lah.
Orang gue juga baru main kok.
Jangan-jangan tadi ada laporan.
Jangan-jangan tadi ada laporan dari sekolah.
Kalau kau cabut.
Bisa jadi tuh.
Ini gue cabut dari mana sih?
Gue tuh bukan cabut ya.
Gue nyari sponsor buat ultah sekolah.
Mendingan lo sekarang balik deh.
Terus lo ngambek.
Itu sudah, kawan.
Kau cabut sudah.
gue cabut ya
Hati-hati sudah, kawan.
Kalau kau mau pipis sudah.
Pukul-pukul saya pundak lagi.
Karena ada hal penting yang ingin Papa sampaikan sama kamu.
kekik jangan kayak gini dong
Ki, Papa minta.
Kamu minta maaf sekali lagi sama Aldino.
Itu belum cukup, Ki.
Ya kalau nggak cukup ya terserah.
Yang penting Rifki udah minta maaf sama Aldino.
Mau Aldino terima maafnya Rifki atau enggak ya urusan dia.
Di depan murid-murid yang lain.
Oh, Papa mau buat Rifki malu ya?
Di depan temen temennya Rifki.
kayak gitu pak
Katanya papanya membawa masalah ini ke jalur hukum.
Kalau kamu gak minta maaf di depan teman teman kamu yang lain.
Rifki gak peduli sih.
Kalau memang kasus ini mau dilanjutin ke jalur hukum, terserah.
Orang Rifki gak salah kok, Pa.
Papanya Aldino itu punya pengaruh besar.
Papa gak mau, gak rela.
Gara-gara masalah ini.
Masa depan kamu itu masih panjang.
Kamu tepiskan dulu masalah ego kamu.
Demi masa depan kamu.
Minta maaf sama Aldino depan murid-murid yang lain nih.
Lagian kan dia anak baru, takutnya kena masalah.
Salah lo sendiri sih, Shell.
Anak baru tapi udah ganjen ke Rifki.
Males banget gue kalau gue harus minta maaf sama Aldino di depan orang banyak.
Gue yakin tuh orang malah makin besar kepala, makin merasa jago.
Woi, kasih slow kawan nih.
Hampir aja gue kena.
Lo apa-apaan sih? Kita semua jadi basah tau gak sih?
Kita datang ini, aduh, teman-teman datang.
Bukannya sambut baik-baik pakai apa namanya?
Untung tadi beta refleks kawan e.
Lagian ngapain sih ke sini?
Bukannya ke kelas juga kalian.
Ya kita kan di sini mau bantuin lo, Ki.
Kita ini sayang sama kau, setia sama kau.
Makanya mau bantuin kau biar kau tidak capek toh.
Nah, ambilin deh.
Untung ale ini beta punya teman satu saja di dunia ini.
Kalo seng.
Eh, tidak, kawan.
Ambil ember toh bantu ale.
Udah kalian sana deh.
Ini tuh hukuman gue, jadi biar gue aja.
Ya gak bisa lagi, kita kan harus bantu lo.
Kembali ke kelas.
Iya, Ibu. Ya. Rifki.
Kamu kemarin bolos sekolah lagi kan?
Hukuman kamu ibu tambah 3 minggu lagi.
Kalau kamu belum bisa menunjukkan sikap yang baik.
Ibu akan terus tambah hukuman kamu.
2 minggu aja tuh udah berat, ini 3 minggu.
Cewek planet entah berantah ini memang.
Cari dia sih. Eh, Michelle mana? Michelle di